Penyidik Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur menjadwalkan menjebloskan artis Vanessa Angel ke sel tahanan pada Sabtu siang.
Namun saat tim penyidik mendatangi Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur, Vanessa Angel beralasan kembali sakit.
Kali ini karena mengalami diare.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.